Toron dalam bahasa Indonesia artinya turun.
Yang dimaksud adalah pulang ke daerah asal setelah bekerja di perantauan.
Menurut peneliti budaya Madura, Sri Ratnawati, masyarakat Madura.
Memaknai kota tempat mereka bekerja lebih tinggi.
Karena di sanalah tempat penghidupan mereka.
Sehingga ketika pulang, mereka menyebutnya Toro.
Idul Adha, kata mantan dosen budaya Madura di Universitas Airlangga ini.
Memiliki makna yang tak kalah dalam dari Idul Fitri.
Bahkan dalam tradisi Madura, Idul Adha menjadi pembuka segala kebaikan.
Sehingga ada banyak rangkaian acara yang digelar.
Mereka berusaha sebisa mungkin untuk toron atau mudik.
Karena ikatan pada tradisi tersebut.
Mulai syukuran di tanah kelahiran sampai pernikahan.
Mereka pulang bersama dengan Idul Adha itu kenapa masal berkaitan dengan selamatan.
Mereka punya budaya yang namanya selamatan.
Jadi mereka punya setelah sapi disembelih mereka ada arbe.
Arba itu ada selamatan.
Nah, selamatan itu nanti.
Nah, itu yang menjadikan mereka terikat dengan budaya Toron ini.
Kemudian setelah besaran ini banyak rangkaian, yaitu perkawinan.
Layaknya orang mudik, mereka membawa serta oleh-oleh.
Ini juga menjadi simbol keberhasilan mereka di perantauan.
Toron juga diartikan sebagai bentuk kepatuhan mereka terhadap orang tua.
Ali dan Raffi contohnya.
Mereka memilih pulang dari Bandung, Jawa Barat ke Pamekasan, Madura karena perintah orang tua.
Terlebih, setelah Idul Adha, ada banyak acara di desa termasuk pernikahan.
Ya, karena ada keperluan pernikahan saudara.
Jadi ditelepon suruh pulang ya pulang gitu Mas, sama orang tua.
Tapi memang tradisinya dua itu, Mas, ya?
Idul Adha kadang pulang juga.
Tapi tergantung duit sih Mas, nomor satu gitu.
Kalau ada uang harus diwajibkan ditekankan oleh biasanya sesepuh orang tua gitu.
Ada acara khusus nggak, Mas, setelah Idul Adha?
Ya biasanya ya ada acara.
Ada acara khusus biasanya keliling-keliling perkampungan itu makan, acara makan-makan.
Tasyakuran lah gitu.
Idul Adha juga mereka sebut dengan Hari Raya Raja, yang artinya besar.
Ini tak jauh berbeda dengan tradisi Jawa yang menyebutnya sebagai besaran.
Orang Madura memaknainya sama dengan apa yang diajarkan di Islam.
Jadi Idul Adha, Idul Kurban ya itulah bagi mereka itu hari raya besar.
Selain secara agama itu memang hari raya besar, secara sosial mereka akan melakukan secara spiritual.
Mereka akan berkunjung ke kiai dengan apa yang mereka korbankan.
Mereka bawa makanan dan sebagainya.
Mereka akan berkorban, kemudian dimasak secara.
Rame-rame, kemudian mereka akan dibawa ke saudara-saudara dan sebagainya.
Jadi itu yang mereka maknai sebagai hari raya kurban.
Suasana lalu lintas di Jembatan Suramadu pada Rabu siang ramai lancar.
Meski tidak seramai pada saat arus mudik Idul Fitri.
Lalu lintas di jembatan penghubung antara Surabaya dan Pulau Madura ini didominasi warga yang toron.
Kebanyakan mereka pulang ke Kabupaten Sampang, Pamekasan,
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Bangkalan, Jawa Timur.